Adalah Muhammad Rozikin, seorang penjual durian yang biasa mangkal di depan pasar Bintoro Demak ini viral.
Gegara wajahnya dianggap mirip Ferdy Sambo, tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Bukan hanya viral di media sosial, kini tetangga serta pengguna jalan juga sering menyapanya dengan Sambo.
Tidak sedikit warga luar Demak yang penasaran dan ingin membuktikan kemiripan Rozikin dengan Ferdy Sambo.
Bahkan ada pula yang membuat konten hingga mengajak Rozikin foto selfie.
Ijal salah satunya. Pemuda asal Kudus ini rela menempuh perjalanan 30 km untuk bertemu dengan Rozikin.
Dari Kudus. Oh, kenapa nih Mas dari Kudus jauh-jauh beli durian di Demak nih Mas? Ya, karena penasaran juga, Pak. Maksudnya penasaran? Kan itu, bapaknya mirip yang lagi viral kemarin. Maksudnya viral yang gimana? Oh, kayak mirip Pak Sambo dia. Mirip Pak Sambo?
Pengaruhnya gimana, Mas?
Biasanya laku berapa, Mas, dalam sehari?
Rata-rata. Sekitar.
Kalau sekarang setelah viral mirip Sambo itu, Mas?
Ya, sekitar 70-an lah.
Merasa gimana Mas, berkah atau malu nih Mas?
Ya aslinya malu.
Selain menjual durian Jepara, Rozikin.
Juga menyediakan durian asal Sumatera yang dijual dengan harga berkisar Rp50.000 hingga Rp150.000.
Rozikin berharap pembelinya akan kembali bukan karena dirinya yang dianggap mirip Ferdy Sambo.
Namun karena puas dengan rasa durian yang dijualnya.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.